Anda masih di CNN Indonesia Connected dan untuk mengetahui kondisi terkini terkait penanganan korban gempa Cianjur,
Sudah bergabung bersama kami ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Raff Raff Kahfi di Pendopo Kabupaten Cianjur.
Raff Raff, selamat malam.
Raff Raff, diinformasikan terakhir kepada kami bahwa besok akan ada pengiriman logistik.
Yang dimulai titiknya dari lokasi tempat Anda berada saat ini.
Bagaimana nanti sistemnya agar bisa menjangkau wilayah-wilayah yang memang sulit untuk diakses?
Mendistribusikan logistik ke sana?
Betul sekali bahwa untuk distribusi logistik ini memegang peranan yang penting, Puspa.
Di mana setiap korban nantinya akan mendapatkan atau diharapkan mendapatkan distribusi logistik yang cukup merata.
Dan sistem yang nantinya akan
Digunakan adalah akan didata oleh para camat yang untuk kebutuhan apa pada esok hari, apakah makanan.
Kemudian juga tenda, obat-obatan, dan perlengkapan lainnya yang dibutuhkan oleh setiap posko pengungsian.
Ada 14 titik posko pengungsian yang terdaftar yang merupakan posko pengungsian yang besar.
Yang dikelola oleh BNPB, di mana di situ juga terdapat dapur umum.
Kemudian juga fasilitas lain seperti MCK dan juga fasilitas kebersihan lain.
Namun untuk mereka yang tersebar di posko-posko swadaya masyarakat.
Setiap camat pada pukul 8 pagi nantinya akan datang ke dua gudang logistik yang disediakan.
Yakni di gudang BPBD dan juga di gedung wanita atau di gudang wanita.
Di mana kedua tempat ini merupakan tempat penyaluran dan juga tempat.

Yang nantinya akan.
Diberikan.
Kepada para pengungsi.
Dan pada pukul 9 pagi setiap Babin Kamtibmas kemudian juga camat dibantu sama oleh Babinsa.
Ini nantinya akan bertanggung jawab kepada warga untuk menyalurkan distribusi logistiknya.
Dikarenakan merekalah yang paling paham dengan daerah yang mereka kuasai.
Sementara untuk logistik ini juga ditekankan.
Tadi bahwa hanya ada satu pintu saja yang nantinya diharapkan setiap relawan.
Ataupun juga lembaga lain yang ingin menyalurkan donasi dan juga kebutuhan logistik bagi para pengungsi.
Hanya diberikan pada satu pintu, yaitu melalui BNPB.
Dan ini dilakukan sebagai upaya agar bantuan logistik ini bisa terdata dengan baik.
Dan penyalurannya pun juga sesuai dengan kebutuhan para pengungsi.
Sampai saat ini sejauh ini pengamatan Anda di Pendopo Kabupaten Cianjur,
Apa saja mungkin yang sudah terkumpul yang mungkin menjadi kebutuhan paling penting yang dibutuhkan oleh pengungsi?
Di Pendopo Gubernur sendiri, di tempat kami melaporkan ini tidak ada atau saya tidak melihat adanya tumpukan barang logistik.
Yang merupakan bagian dari sumbangan atau dari beberapa lembaga kemanusiaan lain.
Namun kebutuhan logistik ini langsung disalurkan ke gudang BPBD dan juga di gudang wanita.
Di kedua tempat ini adalah bagian atau tempat bagi para camat, kemudian juga bagi perangkat daerah dan juga perangkat desa lainnya.
Yang sudah menyusun list daftar kebutuhannya akhirnya akan mengambil di kedua gudang ini untuk akhirnya disalurkan.
Dan pada pukul 9 nanti penyaluran tersebut akan langsung didistribusikan ke posko-posko swadaya masyarakat yang belum sepenuhnya bisa dijangkau.
Jadinya mereka nantinya akan disediakan semacam kendaraan, baik itu berupa truk untuk menyalurkan berbagai macam kebutuhan logistik masyarakatnya.
Dan Puspa, tentu saja terkait dengan kebutuhan logistik ini diharapkan bahwa para warga ini juga diminta untuk tidak hanya masalah makanan.
Namun kebutuhan logistik apa yang paling dibutuhkan ini akan menjadi semacam pertimbangan lain bagi para relawan yang akan menyediakan kebutuhan logistik mereka.
Seperti misalnya kebutuhan alat kebersihan diri, kemudian juga obat-obatan dan pakaian, tenda, genset yang paling utama.
Dikarenakan biasanya kebanyakan mereka berada atau posko tersebut berada di luar ruangan. Puspa.
Baik, di luar distribusi logistik yang nantinya akan disampaikan langsung ke tempat-tempat pengungsian di wilayah Kabupaten Cianjur.
Bagaimana dengan kebutuhan yang diminta oleh rumah sakit rumah sakit setempat?
Mengingat kita tahu ada banyaknya korban yang dirawat, salah satunya di Rumah Sakit Umum Daerah Cianjur, Rumah Sakit Sayang.
Betul sekali, tadi pada pukul 11 sampai 12 siang ada beberapa tokoh yang hadir di RSUD Sayang di Kabupaten Cianjur ini.
Di antaranya adalah Panglima TNI Andika Perkasa, kemudian juga mantan Wakil Presiden Yusuf Kalla dan Menko Polhukam Mahfud MD.
Mereka secara serentak dan juga kompak memastikan bahwa distribusi bantuan baik obat-obatan, kemudian juga tenaga kesehatan.
Sampai nantinya akan mengerahkan ataupun juga membuka rumah sakit yang dikelola oleh pihak kepolisian dan juga pihak TNI.
Akan juga dibuka untuk menampung warga ataupun juga korban yang akan dirawat.
Ketersediaan obat-obatan dan juga tenaga kesehatan ini akan dilihat bagaimana kebutuhannya dan dipastikan akan ditambah sesuai dengan kebutuhan yang diminta oleh beberapa.

Puspa, terkait dengan logistik yang ada di rumah sakit, memang ini salah satu hal yang paling esensial.
Dikarenakan rumah sakit rumah sakit ini sebelumnya juga merawat pasien yang bukan merupakan korban gempa Cianjur.
Oleh karena itu ketersediaan tempat tidur, kemudian juga ketersediaan tenda, apalagi para pasien ini dan juga pihak rumah sakit ini memastikan bahwa kenyamanan.
Pasien ini menjadi yang nomor satu.
Ini bisa dilihat ketika tenda-tenda tersebut didirikan di luar ruangan.
Mengingat masih ada kekhawatiran dan juga kewaspadaan terjadinya gempa susulan yang bisa menyebabkan kerusakan dan bisa menimpa.
Seandainya menimpa pasien yang sedang dirawat.
Oleh karena itu, dengan segala upaya dan juga peralatan yang ada, sampai-sampai kemarin pada hari Selasa saya juga bisa menyaksikan adanya tindakan.
Medis darurat yang dilakukan di luar ruangan.
Baik, terima kasih Raff Raff Kahfi atas informasi Anda.
Selamat kembali bertugas, selamat malam.